Sejumlah perwira tinggi Polri digeser dari jabatan yang termasuk di antaranya posisi Kapolda Metro Jaya yang dijabat Irjen Polisi Muhammad Iriawan.
Perubahan jabatan sejumlah perwira tinggi Polri ini dituangkan dalam surat telegram Kapolri nomor ST 1768 tanggal 20 Juli 2017.
Irjen Polisi Muhammad Iriawan mendapat jabatan baru sebagai asisten operasional Kapolri.
Sebelum jabatan baru ini, Irjen Polisi M. Iriawan sudah menjabat sebagai Kapolda Metro Jaya sejak September 2017.
Dengan pergeseran ini, maka daerah khusus Ibu Kota Jakarta memiliki Kapolda baru, yaitu Irjen Polisi Idam Aziz.
Irjen Polisi Idam Aziz sebelumnya menjabat sebagai Kepala Divisi Propam Polri.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian memberi kesempatan bagi pejabat baru untuk menjalankan tugasnya.
14 hari sejak tanggal penetapan.
Total ada 51 perwira tinggi Polri yang digeser posisinya untuk menyandang jabatan baru.
Rotasi jabatan saya lakukan, sudah dilakukan, termasuk di antaranya Kapolda Metro.
Saya menyampaikan apresiasi yang tinggi-tinggi kepada Kapolda Metro ya, Pak Muhammad Iriawan.
Karena semenjak menjabat dari September cukup banyak dinamika yang terjadi.
Penangkapan kasus-kasus besar cukup banyak.
Narkotika ini dalam sejarah pengungkapan narkotika yang terbesar lah di zamannya Pak Kapolda Metro.
Pak Muhammad Iriawan.
Untuk ke asisten operasi itu naik menjadi asisten Kapolri.
Tapi kita persiapkan juga beliau ini untuk jabatan yang lebih strategis.
Insya Allah ya, akhir tahun ini ada beberapa rotasi besar bintang 3.
Mudah-mudahan nanti kita akan berikan promosi untuk itu.